Kita buka informasi pertama, kasus pemalsuan dokumen dan penyalahgunaan jabatan yang menimpa kedua pimpinan KPK.
Saud Situmorang dan Agus Raharjo resmi naik ke tingkat penyidikan pada Selasa 7 November.
Surat pemberitahuan dimulainya penyidikan telah dikeluarkan oleh Bareskrim dan diterima oleh tim kuasa hukum Setya Novanto pada Rabu siang.
Hingga Rabu petang kemarin, belum ada kejelasan mengenai jenis serta juga rincian dokumen yang disebut-sebut telah dipalsukan oleh kedua pimpinan KPK tersebut.
Sementara juru bicara KPK Febri Diansyah ini pada Rabu sore kemarin mengatakan KPK akan menghadapinya dengan percaya bahwa pihak kepolisian akan profesional dalam menangani dugaan pidana yang dilayangkan pada pimpinan KPK Agus Rahardjo dan juga Saut Situmorang.
Ya, pemalsuan itu banyak ya. Jadi dalam surat-surat produk yang dilakukan oleh daripada KPK ditemukan banyak yang dipalsukan.
Kita nggak bisa memberitahukan karena itu ranah hukum dari penyidik.
Itu istilahnya dosanya nggak boleh saya buka, nanti mereka itu bisa menutup dosanya.
Tapi yang jelas sudah ada di tangannya penyidik.
Kalau itu terkait dengan pelaksanaan tugas di KPK, misalnya dalam proses penanganan perkara, tentu kita perlu ingat pasal 25 Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi yang mengatur bahwa proses penyidikan, penuntutan, dan persidangan.
Kasus tindak pidana korupsi itu didahulukan dibanding dengan perkara yang lain.
Jadi saya kira baik KPK, Polri ataupun Kejaksaan memahami ketentuan di pasal 25 Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi tersebut.
Jadi kita percaya Polri akan profesional dalam menangani hal itu.
Jaksa Agung juga sudah mengakui sudah menerima surat pemberitahuan dimulainya penyidikan atau SPDP yang dikeluarkan Bareskrim Mabes Polri untuk dua pimpinan KPK, yaitu Saut Situmorang dan juga Agus Rahardjo.
Namun, Kabareskrim Komjen Pol Aridono Sukmanto enggan berbicara.
Sementara informasi ini pun belum sampai ke istana.
Badan Reserse Kriminal Mabes Polri telah menerbitkan surat pemberitahuan dimulainya penyidikan yang ditujukan kepada Jaksa Agung M. Prasetyo.
Dalam surat ini disebutkan tentang tindak pidana pemalsuan dokumen yang diduga dilakukan dua pimpinan KPK, Agus Rahardjo dan Saut Situmorang.
Informasi ini pertama kali didapat.
Dari pengacara Setia Novanto yang juga menjadi salah satu pelapor dalam kasus ini.
Atas terbitnya SPDP ini, Kabareskrim Komjen Pol Ari Dono Sukmanto memilih menghindar dan menyerahkannya ke Humas Mabes Polri.
Menyampaikan kalau sudah menerima dari Bareskrim sendiri seperti apa, Pak? Izin, Pak. Nanti sama humas, sama humas, sama humas.
Sementara itu, Menko Polhukam Wiranto yang ditemui usai pernikahan putri Presiden Jokowi.
Kahiyang Ayu dan Bobi Nasution masih enggan menanggapi isu ini.
Kabar ini pun belum sampai ke istana.

Setnov memberi informasi ke media ada SPDP dua pimpinan KPK, Saut Situmorang dan Agus Rahardjo.
Surat itu ditujukan ke Jaksa Agung.
Sampai malam ini paling tidak saya belum lihat itunya.
Belum lihat SPDP yang dimaksud ya.
Meski belum banyak respon atas terbitnya SPDP ini.
Jaksa Agung M. Prasetyo mengaku telah menerima SPDP ini.
Baru terima melalui laporan dari hari ini kalau nggak salah disampaikan ke Kejaksaan Agung.
Ya tentunya baru sebatas SPDP.
Pemberitahuan dimulainya penyidikan.
Ya sebatas itu aja, kita belum tahu kasusnya seperti apa.
Jaksa Agung mengaku belum mengetahui secara detail tentang kasus ini.
Dan akan menunggu kronologi lengkap kasusnya dari Mabes Polri.
Hendrawan Setiawan, Solo.